Endah Sulistiowati merupakan salah satu bidan yang bertugas selama masa pandemi.
Bidan di Puskesmas Babakan Sari, Kota Bandung ini mengaku menjalankan tugas di tengah pandemi COVID-19.
Merupakan salah satu pekerjaan berat yang pernah dilakukannya sejak 15 tahun menjadi bidan.
Di awal pandemi, Endah dan rekannya di Puskesmas Babakan Sari Kota Bandung ini sempat kesulitan mencari alat pelindung diri.
Dia terpaksa menggunakan APD seadanya.
Apalagi pada awal pandemi, Endah banyak menangani pasien yang diduga terkena COVID-19.
Hal ini membuat Endah sempat khawatir akan tertular COVID-19 ketika harus bertugas.
Namun saat ini Endah justru khawatir dirinya merupakan orang tanpa gejala yang justru menularkan virus corona ke pasien. Yang paling dikhawatirkan saya sebagai bidan itu sebenarnya tidak takut untuk tertular, cuma saya lebih takut lebih menularkan ke pasien-pasien saya, pasien yang periksa hamil, pasien yang mau diimunisasi.
Mau yang KB gitu, saya lebih takut menularkan kepada mereka dan juga saya lebih takut juga menularkan kepada keluarga-keluarga saya.
Kalau untuk saya sendiri mah, saya nggak akan ini sih, nggak akan khawatir kalau saya tertular, tapi saya lebih takut untuk menularkan kepada mereka-mereka.
Itu beban yang paling berat.
Meski setiap hari jumlah pasien yang berobat ke bidan dibatasi, hal ini tidak menyurutkan niat warga untuk tetap memeriksakan diri ke bidan.
Apalagi ibu hamil yang wajib melakukan kontrol kehamilan.
Warga mengaku di masa pandemi saat ini merasa lebih aman memeriksakan diri ke bidan.
Daripada harus ke rumah sakit.
Ya lebih nyaman, lebih bersahabat kan, lebih enak gitu kan.
Beda sama kalau dokter lebih tegang kesannya gitu.
Tapi suka sih periksa ke dokter juga kalau USG aja paling.
Mungkin karena dari turun-temurun mama juga kan katanya kalau di bidan lebih gimana gitu.
Kalau di rumah sakit lebih takut.
Tiga kali bidan semuanya, alhamdulillah normal juga.
Kalau di bidan sih ya lebih homey aja.
Terus dilihat dari jarak dari rumah juga sih.
Gitu. Iya, anak pertama sama bidan.
Ketua Ikatan Bidan Indonesia Cabang Kota Bandung, Indarwati mengaku.
Minimnya APD merupakan salah satu masalah yang dihadapi bidan dalam menjalankan tugas di tengah pandemi.
Selain itu, minimnya kesadaran pasien untuk mematuhi protokol kesehatan.
Seperti kewajiban memakai masker juga menjadi tantangan tersendiri bagi bidan.
Tingginya resiko tertular oleh pasien tidak dibarengi dengan meratanya tes COVID.

Rapid test maupun swab test untuk bidan.
Rapid test itu ya, belum semua merata.
Jadi harusnya kan perhatian ke bidan praktek mandiri, terutama yang didatangi oleh klien-klien.
Harusnya sudah disiapin dari pihak pemerintah.
Harus care lah, harus perhatian lah ke bidan-bidan.
Dan di samping itu bidan sendiri juga belum ada misalnya, oh praktek mandiri bidan harus di rapid test ya.
Dari rumah sakit mah iya mungkin sudah.
Tapi kalau praktek mandiri bidan menurut saya belum.
Belum ada usaha padahal.
Kita kan suatu ujung tombak ya yang melayani langsung masyarakat gitu.
Berdasarkan data dari Ikatan Bidan Indonesia, dari 9.296 bidan di seluruh Indonesia,
Saat ini ada 218 bidan dinyatakan positif COVID-19.
Sebanyak 744 bidan berstatus orang dalam pengawasan.
Dan 48 berstatus pasien dalam pengawasan.
Franky Wijaya, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.